Sesi latihan cabang olahraga surfing Olimpiade Tokyo 2020 berlangsung di Pantai Tsurigasaki,
Yang harus ditempuh lewat perjalanan menggunakan bis selama 1,5 jam dari Tokyo.
Kesempatan latihan di lokasi yang juga digunakan sebagai venue pertandingan ini.
Dimanfaatkan atlet Indonesia Rio Waida untuk mencoba dan mengenal ombak di pantai Tsurigasaki.
Sebagai cabang olahraga yang baru pertama kali dipertandingkan di Olimpiade,
Surfing akan diikuti 20 atlet pria dan 20 atlet wanita dari 18 negara.
Peluang Rio untuk meraih medali pun tetap terbuka.
Karena dalam surfing, selain faktor alam, sedikit faktor keberuntungan juga dapat menjadi penentu kemenangan.
nanti pas saya akan bertanding semoga saya akan stay fit dan saya akan selalu jaga badan
Saya sekarang nanti pas saya akan bertanding, semoga saya akan stay fit dan saya akan selalu jaga badan dan akan bekerja keras untuk Indonesia.
Menurut jadwal, Rio akan turun bertanding tanggal 25 Juli, tapi semua tergantung pada kondisi cuaca.
Menurut ramalan cuaca, di tanggal tersebut akan ada taifun.
Apabila taifun datang dan membuat ombak bagus,
Maka pertandingan akan dimulai sesuai jadwal.
Namun bila terjadi badai, pertandingan akan ditunda.
Dengan kondisi tersebut, cabang olahraga surfing memiliki periode tunggu selama 8 hari.
Bila cuaca terus mendukung, seluruh pertandingan sebenarnya dapat selesai dalam waktu 4 hari.